Riuh suara film seolah memanggil warga kampung.
Untuk berkumpul di sebuah lapangan kecil.
Tempat pertunjukan layar tancap digelar.
Kali ini saya menemukan pentas.
Di salah satu kampung di Kecamatan Teluk Naga,
Adanya hajatan salah satu keluarga.
Menjadi alasan layar tancap digelar.
Meski sudah melewati masa keemasannya.
Layar tancap nyatanya masih eksis.
Bagi sebagian masyarakat di pinggiran kota Jakarta.
Masyarakat hadir dan berkumpul.
Untuk mendapatkan hiburan rakyat ini.
Yang diselenggarakan oleh warga.
Yang memiliki hajatan tertentu.
Layar tancap dikenal masyarakat.
Saat era penjajahan Jepang.
Media ini kemudian bertransformasi.
Menjadi hiburan warga pinggiran kota.
Yang dikenal sebagai bioskop keliling.
Layar tancap hadir sebagai hiburan rakyat.
Dengan dimensi menonton yang jauh lebih cair.
Perkembangan zaman mulai menggerus eksistensinya.
Merawat hobi menjadi motivasi utama Nur Ian.
Mempertahankan bisnis layar tancapnya.
Selama 20 tahun,
Pria 51 tahun merasakan manis getir.
Berkutat di bisnis layar tancap.
Mulai dari menyewakan roll film,
Hingga melayani pertunjukan secara penuh.
Warga bisa menanggap pertunjukan.
Dengan tarif 2 hingga 5 juta rupiah.
Alhamdulillah pelan-pelan berjalan.
Ada aja yang nanggap film.
Entah itu namanya di kampung atau di perkotaan.
Ya alhamdulillah pelan-pelan ada aja.
Nah, itu dia itu mulai ditinggalkan.
Kenapa sih kalau menurut kalian? Ya.
Sekarang kan udah banyak perubahan.
Karena kan sekarang filmnya udah masuk ke dalam rumah.
Dalam arti kata udah di HP.
Di laptop atau di yang lainnya.
Perawatan dua komponen penting.
Dan proyektor lawas menjadi aktivitas rutin.
Yang ia lakukan.
Meski digempur zaman,
Nyatanya masih menghiasi kehidupan masyarakat.
Di pinggiran kota.